Siapa perempuan yang kamu patuk waktu itu?
Perempuan yang dekat sama Rama.
Dan aku suruh kamu mematuknya.
Kamu bilang sudah mematuknya.
Lalu, siapa perempuan yang ada di rumah ini sekarang?
Jadi aku salah mematuk orang.
Karena sudah menangkap siluman ular itu.
Tapi lain kali, aku akan memberikan hukuman padamu.
Sekarang kamu boleh pergi.
Biar siluman ular ini aku yang mengurusnya.
Tunjukkan wujud aslimu.
Nagraj sudah menangkapnya.
Aku harus menyelamatkan Dewi.
Cepat, tunjukkan wujud aslimu.
jangan lakukan itu
Bukan itu.
Kamu lebih memilih.
Mati daripada.
Menunjukkan wujud aslimu. Kamu tahu kan bagaimana dahsyatnya
Kobra ini. Siapa yang berani memecahkan

Pak, tolongin Dewi, Pak. Dewi. Dewi.

demi terima kasih telah menonton

Siluman ular itu tidak sendiri. Kalau tidak, siapa?
Siapa yang memecahkan kaca jendelaku?

Aku sudah berhasil menangkap siluman ular yang telah menyerap racun dari tubuh Anjeli.
Sewaktu Angeli di rumah sakit.
Aku yakin dia tidak sendiri.
Dan dia mempunyai komplotan.
Makanya dia bisa dibebaskan oleh temannya.
Maksudnya siluman ular itu ada dua, Pak?
Ayah, tapi ayah bisa menangkapnya lagi kan?
Suling dan abu kobra itu sudah dibawa sama mereka.